Alia duduk dah. Ada yang mau Mama omongin.
Alia kangen Bapak.
Alia pengen bapak pulang.
Bapak Lebaran ini belum bisa pulang.
Oh, ya udah, nggak apa-apa.
Iya, udah ah, Alia mau main di dalam dulu ya.
Orang sini juga.
Jadi kagak usah ke mana-mana, ya kan?
Emak juga gak ke mana-mana kan?
Kagak, paling ke Pondok Gede.
Nengok encing sama nya.
Kapan-kapan emak ajak main ke sono, ya? Mau?
Ongkosnya bayar diri ya.
Ke mana, Pak Haji?
eh t santrin gua
Gue bingung, Im, baiknya gimana? Lu udah nanya sama si Uyuy? Belum, tadi belum balik.
Ulu ulu beh, mendingan dikasih tahu dulu ke Oyunya atuh. Lo kompakan berdua, biar sama jawabannya.
Iya. Ada yang ngomong-ngomongin. Iya, ntar aja di rumah ya. Iya.
Habis ngecek-ngecek harga batu cincin. Terus? Parah. Turunnya jauh. Stres gua.
Butuh uang mendesak. Butuh uang? Kagak. Kirain.
Emang apa? Nggak apa-apa, Pak Haji. Saya kira Pak Haji lagi butuh uang. Sampai jual-jual cincin segala. Kagak.
Eh, Pak Haji, kalau nggak mau rugi mah gampang, Pak Haji.
Gak usah dijual batu cincinnya.
Bener juga lo, Tis.
Bolak balik mulu, Bang, dari tadi.
Tuh, beli ketupat.
Tadi bukannya udah.
Tadi cuma beli sebendel, disuruhnya beli 3 bendel.
Widih, banyak amat. Mau dagang?
Barangan aja lo kalau ngomong, buat dikasih-kasihin.
Bukan, buat saudaranya main di Pondok Gede.
Emang lo mau juga, bukannya di rumah lo pasti bikin ketupat.
Bikin, Bang, tapi kalau dikasih mau.
Udah, duduk dulu.
Ada apaan, Be?
Gue mau nanya.
Babe kenapa bisik-bisik?
Jangan kedengeran Alia.
Emang kenapa kalau Alia dengar?
Ntar dia tahu lagi.
Kagak bakalan tahu, Be. Alia tadi main sama temennya.
Bilang dong dari tadi.
Jak, tukang ojek yang lain mana?
Si Pur udah pulang kampung, si Tisna tahu dah di mana.
Udah lo tenang aja sini, ntar gue jemput lagi.
Dari rumahnya si Emput.
Iya Jak, alhamdulillah.
Dia dipaksa-paksa juga.
Udin mau juga main ke sono.
Culun tuh anak. Kok lu ngatain anak gua?
Nyak pengen si Udin cepet-cepet jadi sama si Emput.
Lo bantuin kasih tahu dong, Jak.
Pasti abang dari rumahnya Mbak Emput ya, Bang?
Kagak usah sok tau lo.
Bukannya sok tau, Bang.
Masa kelihatan gimana?
Mukanya Bang Udin kelihatan stres.
Pasti urusan cewek ya?
Emang ketahuan ya?
Makasih ya, Jak.
Nya ingetin si Udin.
Iya nya, insya Allah.
Bilang aja ke si Udin.
Ya udah dah.
Iya, Bang, balik.
Bukan urusan lo.
Bang Ojaknya nggak bisa balik ya, Bang?
Sebenarnya Uy udah pernah nelpon, Be.
Lebaran ini belum bisa pulang, Be.
Masih keiket kontrak.
Kesian si Alia.
Ngomongnya pelan-pelan aja.
Kasih tahu yang penting-penting aja.
Bilang tahun ini belum bisa balik.
Mau Babe aja yang ngomong.
Kagak, lu aja dah.
Ada, Mak, banyak.
Yaudah deh, Mak. Ojak naik lagi ya.
Yaudah, makasih ya.
Kalau gitu saya sekalian pulang ya, Mak.
Surti juga pamit ya, Mak.
Ih, kenapa jadi pada barengan begini?
Gue jadi kesian sama si Alia.
Pelan-pelan aja ngomongnya, ntar disedih.
Si Alia udah mau datang.
Alia duduk dah.
Alia kangen Bapak.
Alia pengen bapak pulang.
Bapak Lebaran ini belum bisa pulang.
Oh, ya udah, nggak apa-apa.
Alia mau main di dalam dulu ya.
Sampai jumpa.